Lebih terjangkau kan masih harganya gitu.
Dari formula yang digunakan oleh Kemnaker.
Apakah kemudian hal ini justru bisa dipersepsikan, diasumsikan adanya cawe-cawe terhadap ketiga bakal calon presiden ini?
Menjelajahi bumi pertiwi, kali ini saya ajak Anda ke Sumatera Barat.
Yang memang rame karena kemarin juga ada video AI jelang Pilpres ini kan banyak juga nih.
Story ini kemudian diunggah ulang oleh akun lain, salah satunya akun @punapibali.
Jadi apa arti kepahlawanan?
Kan juga tidak ada kewajiban untuk bisa buffering stock.
Kemudian bagaimana soal pertahanan keamanan misalnya.
Terbatas untuk kegiatan belajar.
Sedangkan bagi para calon penonton ataupun masyarakat yang masih ingin menikmati ataupun menyaksikan para pembalap mereka.
Dan masih punya penghasilan di situasi seperti ini.
Sebetulnya. Harus sebel dulu.
Langsung seru ya. Burung berwarna hijau dan kuning ini lincah mendekati pakan di tangan.
Itu bisa menyerap minyak bisa kira-kira 1 sampai 2 sendok makan.
Yang diuntungkan sih mungkin malah Ganjar ya.
Eh, Gi, tapi berarti kalau kasus yang tahun kemarin itu kan harusnya UEFA masih boleh main ya?
Kita semua turut prihatin.
Yang diantisipasi, harus diwanti-wanti.
Karena Anda tadi katakan juga mendung di sana.
Secara umum tadi soal pemanfaatan AI ya.
Karena itu selain melibatkan kepala negara, menteri, ya kemudian di level senior officer misalnya.
Tapi sama owner jangan dulu dong katanya.
Sejak itu, motif bunga Patrakomala juga burung cangkurileng.
Sehingga motor tidak bisa dibawa kabur.
Menurutnya, hal ini dilakukan untuk menjaga kualitas.
Berarti kalau lu ngerjain PR matematika gak apa-apa dong?
That's when we can say something that could be very hurtful.
Kata yang lebih tepat adalah tawaran pensiun dipercepat.
Untuk tiga angkatan, dan kita akan lakukan dengan suatu upaya komprehensif.
Udah sering main sana sini gitu kan.
Oleh Ibu Menteri Tenaga Kerja.
Marvel Dalti, Kurnia Yurniawan, Jakarta.
Yang kedua tentu kita juga akan membantu mediasi dengan platform ya penyedia pinjaman.
Sehingga orang lebih apa namanya lebih safe.
Pajak-pajak yang bersifat tidak langsung, bersifat konsumsi tersebut.
Kayak kurang apa sih, kayak kurang berani lah.
Dan juga ini merupakan ini ya bagian dari Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Jiwa ya, wakil ketuanya.
Jiwa raga mereka untuk bisa melaksanakan tugas-tugas.